Dan saat ini kita ikuti konferensi pers yang disampaikan oleh BMKG di Jakarta.
Karena kebetulan koordinasinya di bawah Kementerian Koordinasi Maritim.
Selain dengan BNPB dan ada IOTIK dan Ikatan Ahli Tsunami Indonesia.
Dan satu hal yang perlu disampaikan dari beberapa kejadian bencana.
Misalnya bencana Palu dan yang terakhir bencana di Selat Sunda.
Nampaknya sudah saatnya kita harus segera merubah mindset.
Mindset kita bahwa selama ini bencana dipahami merupakan satu single bencana.
Terjadi sekali, kemudian selang beberapa waktu.
Atau beberapa tahun terjadi single bencana yang berikutnya.
Kemudian selang beberapa tahun terjadi bencana yang berikutnya.
Jadi sebelumnya tuh pemahaman kita tuh bencana itu urut teratur begitu.
Nampaknya fenomena yang terjadi saat ini adalah dalam satu waktu yang periodenya sama.
Kemudian wilayahnya sama, itu bisa terjadi beberapa fenomena bencana.
Yang penyebabnya bisa berbeda-beda, tidak harus saling sebab akibat.
Sehingga ini kami tegaskan sekali lagi bahwa fenomena di Selat Sunda itu fenomena yang saat ini tidak lazim dan kompleks.
Merupakan multifenomena, yaitu bencana yang
Sudah kami berikan peringatan dini sebelumnya, yaitu peringatan dini gelombang tinggi.
Itu yang kita anggap sebagai pengaruh meteorologi maritim.
Yang diperparah dengan pengaruh adanya purnama perigi.
Kemudian juga ada bencana tsunami.
Yang sudah kami sampaikan sebelumnya dipicu secara tidak langsung oleh.
Erupsi anak Gunung Krakatau.
Yang juga akhirnya memicu terjadinya.
Ini data terakhir yang kami peroleh dari koordinasi Menko Maritim.
Di situ ada berbagai lembaga selain BMKG dan Kemenko Maritim.
Ada BIG, BPPT, LIPI, dan Badan Geologi ESDM.
Menganalisis bersama citra satelit.
Kepundan anak Gunung Krakatau itu ternyata kolaps.
Kalau ada gambarnya.
Ada nggak Pak Dadang gambarnya Kepundan kolaps kalau ada?
Nah, di situ.
Kolapsnya Kepundan inilah.
Dan akhirnya menimbulkan tsunami.
Jadi tsunami ini memang ada kaitannya dengan erupsi anak Gunung Krakatau.
Yang pada saat press conference.
Kepala Badan Geologi bersama kami juga sudah mengkonfirmasikan bahwa.
Pukul 21.21 lebih 03 erupsi itu terjadi.
Dan ternyata memang dari data.
Yang kami peroleh berikutnya.
Yang khas mengindikasikan tremor itu adalah gempa vulkanik.
Jadi kejadian tsunami ini erat kaitannya.
Sebagai dampak lanjut.
Tidak langsung dari erupsi anak Gunung Krakatau.
Data tambahan yang kami peroleh.
Ini yang perlu kami sampaikan.
Tadi gempa vulkanik tadi.
Yang memicu terjadinya kolaps atau longsor bawah laut.
Longsoran bawah laut ini.
Setara dengan kekuatan guncangan dengan magnitudo 3.
Itu dari analisis kami.
Jadi ini analisis lanjut setelah kami press conference.
Kami mendapatkan data.
Ada tremor dengan kekuatan setara magnitudo 3,5.
Dan epicenternya ada di anak Gunung Krakatau.
Jadi ini menguatkan bahwa.
Guncangan inilah yang memicu atau guncangan vulkanik ini.
Sebagai dampak dari erupsi tadi.
Yang memicu terjadinya kolaps lereng Kepundan.
Dan kolaps ini dihitung dari citra satelit.
Saat itu dipimpin oleh Bapak Deputi Pak Ridwan.
Menghitung luas area kolaps itu.
Mencapai 64 hektar.
Dan volume batuan akibat kolaps ini.
Dalam waktu 24 menit.
Menjadi tsunami di pantai.
Dan kejadian tsunami di pantai itu.
Terkonfirmasi dengan data tidal gauge.
Milik Badan Informasi Geospasial.
Yang dipantau oleh BMKG.
Jadi BMKG ini mendapat akses.
Bisa mendapatkan data dari BIG.
Sehingga kami bisa memantau.
Terkonfirmasi itu adalah tsunami.
Sehingga saya sampaikan kemudian.
Fenomena dalam waktu yang bersamaan.
Pada tanggal 22 Desember.
Setelah pukul 21.
Kami pantau ada tsunami.
pada pukul dua puluh satu dua puluh tujuh
Berarti 24 menit kemudian.
Terpantau dengan ketinggian.
Saat itu masih 0,9 meter.
Terpantau di empat titik.
Di Banten, Serang.
Dan di Bandar Lampung.
Dan hasil pantauan tersebut.
Nampaknya setelah dianalisis balik.
Jadi dari data naiknya muka air.
Itu kan bisa dimodelkan.
Asalnya muka air itu sumbernya dari mana?
Itu bisa dianalisis balik.
Bahwa sumber dari tsunami itu ternyata di
Anak Gunung Krakatau.
Sehingga hari ini.
Apa yang sudah dikoordinasikan.
Dan lembaga yang lain.
Apa yang sebelumnya.
Bahwa tsunami ini adalah.
Berkaitan dengan erupsi vulkanik.
Oleh karena itu,
Tidak dapat terpantau oleh.
Yang ada di BMKG.
Jadi BMKG ini.
Memantau khusus gempa-gempa.
Kejadian tsunami di Indonesia.
Diakibatkan oleh gempa tektonik.
Informasi gempa tektonik.
Kami bisa memberikan.
Peringatan dini maksimum.
Maksimum 5 menit.
Setelah kejadian gempa.
Apakah itu berpotensi tsunami atau tidak.
Tetapi sekali lagi.
Peristiwa kemarin itu.
Karena bukan gempa tektonik.
Karena itu gempa vulkanik.
Karena kami tidak punya akses.
Akses itu tidak ada.
Data itu tidak ada di BMKG.
Ada di kantor yang lain.
Sehingga itulah yang terjadi.
Dan itulah yang menjadi alasan.
Kenapa saat itu kami
Mengajak Kepala Badan Geologi.
Beliau yang paling tahu.
Dan punya otoritas.
Mengelola data tersebut.
Dan itu sudah terrekonfirmasi.
Utama yang kami sampaikan.
Jadi Bapak Panglima TNI.
Jadi kami juga kerjasama dengan TNI.
Telah terbang di sekitar.
Dan di situ.
Ada beberapa foto yang mengambil.
Dari situ di Pantai Anyer.
Terlihat sekali dalam foto itu.
Pumice itu lontaran batu.
Batu apung dari gunung.
Dari data sementara ini.
Jadi yang hitam-hitam itu.
Kelihatan sekali masih fresh.
Jadi beda dengan yang lain.
Kan udah kecoklatan.
Itu jenis batuannya.
Yang kecoklatan itu lebih ke arah batu gamping ya Pak ya.
Dan sudah lapuk.
Tapi yang fresh itu yang hitam-hitam ini.
Data yang dipotret oleh Panglima TNI.
Kami tadi sudah mohon izin.
Untuk menunjukkan itu.
Jadi memperkuat bahwa.
Tetap terus harus dipantau ketat.
Untuk mengantisipasi ini.
Tidak perlu panik.
Karena sudah ada lembaga khusus.
Yang memantau kegiatan gunung api tadi.
Jadi pemerintah itu hadir di.
Lembaga pemerintah yang khusus untuk.
Mengamati perilaku gunung api.
Ini sudah ada sendiri di bawah.
Juga di bawah koordinasi.
Ada yang ngawasi gitu loh.
Bukan berarti kita tidak tahu.
Tetap perlu waspada.
Beberapa hari ke depan ini.
Kami masih menghimbau.
Jadi kami sudah sampaikan.
Kemarin tuh sampai tanggal 26.
Karena masih akan terjadi gelombang tinggi.
Akibat cuaca maritim.
Kemungkinan kan ini.
Ini juga masih ada aktivitas.
Badan Geologi akan menyampaikan tersendiri.
Untuk kawasan pantai ini.
Beraktivitas lebih dahulu.
Dalam beberapa hari ke depan.
Sampai tanggal 26 Desember.
Nanti kalau akan diperpanjang.
Akan kami sampaikan lagi.
Di pantai ini.
Bukti-bukti yang mendukung.
Lereng Gunung Anak Krakatau.
Dari erupsi tadi.
Tadi dari citra satelit.
Deformasi anak Gunung Krakatau.
Yang menunjukkan luas 64 hektar.
Terutama pada lereng barat daya.
Kebetulan pada waktu yang sama.
Terjadi cuaca ekstrim.
Seperti yang sudah diperingatkan dini.
Oleh BMKG sehari sebelumnya.
Dan juga curah hujan tinggi.
Kawah itu bisa runtuh.
Dengan curah hujan.
Yang memperlihatkan bahwa sumber energi.
Tsunami itu berasal.
Dari selatan anak Gunung Krakatau.
Jadi ini berdasarkan analisis balik.
Ada riset BPPT.
Ya, itu dia.
Baru saja kita ikuti konferensi pers.
Yang disampaikan langsung.
Oleh Dwi Korita Karnawati.
Selaku Kepala BMKG.
Di mana Dwi Korita menyampaikan.
Data terkait kejadian tsunami.
Di Banten dan Lampung.
Ia menyampaikan bahwa
Pemicu dari tsunami ini.
Berdasarkan analisis yang telah dilakukan.
Adalah adanya aktivitas vulkanik.
Atau gempa vulkanik.
Di Gunung Anak Krakatau.
Yang memicu terjadinya kolaps.
Atau runtuhan kawah.
Dari Gunung Anak Rakatau.
Yang memicu terjadinya tsunami.
Di Selat Sunda.
Yang berakibat atau berdampak.
Ke Banten dan Lampung.
Dan CNN Indonesia.